Sebuah rumah mewah terbengkalai.
Di Jalan Paron Jatinegara, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur.
Mendadak heboh lantaran di dalamnya masih dihuni pemilik rumah.
Yakni seorang anak bernama Tiko dan ibu bernama Eni.
Kamis kemarin, sejumlah petugas PPSU Kelurahan Jatinegara, Jakarta Timur
Kembali membersihkan halaman, memangkas pohon dan tanaman liar.
Dari halaman rumah tersebut.
Sementara petugas Gulkarmat Jakarta Timur.
Kembali menyemprotkan cairan disinfektan.
Di setiap ruangan rumah hingga ke halaman belakang.
Sejumlah warga juga beramai-ramai masuk dan bersuah foto di dalam rumah.
Warga mengaku penasaran karena tergugah.
Dengan cerita kehidupan Tiko dan ibunya. Kan viral banget kan di TikTok ya. Penasaran. Jadi pengen ke sini hari ini, baru hari ini saya bisa nengok ke sini.
Sempat foto-foto nggak, Bu? Ya, sempat foto-foto. Sebelumnya, rumah
Mewah tanpa listrik dan air yang dihuni seorang pemuda bersama ibunya ini viral di media sosial.
Saat petugas dinas sosial mengevakuasi kedua penghuninya setelah mendapat laporan warga.
Tiko mengaku telah tinggal di rumah dua lantai ini selama bertahun-tahun.
Usai ditinggal sang ayah tanpa kabar.
Pemuda 23 tahun ini tetap setia merawat ibunya yang diduga mengalami depresi.
dua ribu sebelas atau di antara dua ribu sebelas dua ribu tiga belas kalau nggak salah
2013 kalau nggak salah. Semenjak.
Itu papa pergi, ibu kurang sehat gitulah kejiwaan.
Dalam tanda kutip ya. Iya.
Jadi ibu tuh suka marah-marah sendiri, suka ngomong sendiri.
Ya pokoknya ya kalau dibilang ODGJ lah ya.
Bisa dibilang begitu. Bisa dikatakan gitu. Heeh.
Cuman ya tetap saya urus gitu.
Untuk kebutuhan mandi dan masak, Tito mengaku hanya mengandalkan air hujan.
Ketua RT setempat mengaku untuk memenuhi kebutuhan mereka,
Sang anak bekerja sebagai petugas keamanan di kompleks mereka tinggal.
Kadang-kadang kita keliling komplek ya untuk minta sumbangan buat.
Buat ya sekadar uang lilin lah.
Gitu.
Atau kadang-kadang juga dia menjual perabotan yang ada.
Seiring berjalannya waktu, ketika saya jadi pengurus RT,
Saya tawarkan Tito untuk jadi keamanan.
Karena kan daripada dia keliling ya.
Suku Dinas Sosial Jakarta Timur beserta Suku Dinas Gulkarmat Jakarta Timur.
Bergerak mengevakuasi keduanya.
Sang ibu kini dirawat di rumah sakit dengan biaya penuh.
Ditanggung BPJS yang diurus pihak RT.
Tim Liputan CNN Indonesia.